Saya sangat tertarik dengan suara kamu.
Kalau kamu tidak keberatan, saya mau mengajak kamu diskusi.
Untuk membicarakan prospek rekaman di label saya.
Wow, tapi Bapak nggak salah orang kan?
Apa kamu pikir saya ini sudah tua?
Yang sudah pikun dan rapuh.
Ya sudah, begini saja.
Besok jam 7 malam kita ketemu di coffee shop hotel ini.
Kalau kamu tertarik, saya akan membicarakan tentang masa depan kamu.
Saya tertarik kok, Pak. Saya tertarik banget malah.
Jangan lupa ya.
Ya, Pak. Ya.
Ayah semakin gak karuan.
Fatimah rasanya nggak sanggup menjaga amanat.
Ada apaan sih? Kamu dari mana? Jam segini baru pulang. Ya, ayah baru pulang kerja lah, Kak. Masa pulang sekolah sih pakai baju
Kayak gini aneh-aneh aja deh pertanyaannya. Boleh nggak kakak nanya? Sebenarnya kamu kerja apa? Enggak boleh.
Karena menurut Ayah itu bukan urusan Kak Fatima. Udah deh, Kak Fatima tuh gak usah nanya yang macem-macem.
Ayah tuh capek baru pulang kerja. Sekarang ayah mau istirahat. Ayah masuk dulu ya. Soraya, Soraya, Soraya.
Kamu disuruh serahin surat, enggak kamu serahin. Bapak pengen ngomong sama kakak kamu. Kamu mau
Jadi apa sih? Mau jadi artis. Soalnya, Bapak lagi bercanda. Ya, saya juga nggak bercanda kok, orang saya serius.
Saya pengen jadi artis. Emang muka saya kelihatan lagi kayak acting? Pokoknya Bapak pastikan surat.
Selanjutnya sampai ke tangan kakak kamu. Biar kurir sekolah saja yang nganterin ke.
Kamu biar nggak hilang. Bapak udah selesai ngomongnya? Ya sudah, kembali kelas sana.
Bapak pusing lihat kamu. Sama dong, saya juga pusing dengerin Bapak dari tadi ngomong.
Ini Kak rumahnya, Kak. Ah, betul Sen. Ini rumahnya nih. Udah, Kak. Yuk. Yuk.
Oh, jadi kalian sekarang jadi tukang cuci keliling.
Dil, jangan, Dil. Dil, lu maunya apa sih, Dil? Lu bukan mau mentah lagi. Hah? Apa lu? Berantem aja. Loh, ini kan baju saya. Kok kotor begitu? Udah dicuci apa belum? Udah dicuci.
Bu. Tapi sama baju.
Dijatuhin, diinjek-injek. Bohong, Tante. Emang boleh.
Saya terus pakaiannya jatuh.
Ya udah biarin, Bang. Kita doain aja tuh si Badil.
Mudah mudahan dia sadar apa yang dia lakuin itu salah.
Bang, ambilin jemuran yang udah kering nih.
Kok Iqbal sih? Usin dong.
Iqbal nih, lihat nih, cuciannya paling banyak kayak gini. Dia sedikit tuh.
Husin, Iqbal, ambilin jemuran yang udah kering ya.
Biar kakak yang terusin nyucinya.
Aku semakin gak ngerti kenapa ada saja orang yang gak suka sama kami.
Ya Allah, apakah akan selamanya seperti ini?
Urusan kakak.
Tadi siang kakak dapat surat dari sekolah kamu.
Ada apa sih ya? Kamu bikin masalah apa di sekolah?
Mana aku tahu. Kalau emang kakak pengen tahu, ya udah besok kakak datang aja ke sekolah.
Ketemu sama guru BP, aku tanya sama dia ada apa. Gampang kan?
Udah, mau kerja dulu, mau cari uang.
Kok perasaan Nyong gak enak ya?
Ada apa lagi sih, Ton?
Kalau dia mau bener-bener, ngapain semuanya di hotel?
Nyong jadi curiga.
Ah, udah deh, lu tuh udah mulai banyak ngomong deh, udah.
Mendingan sekarang lo buruan pulang daripada nanti bos lo nyariin gara-gara mobilnya nggak balik-balik, ya kan?
Ditunggu Tuan Gino di kamar.
Kok di kamar sih? Kemarin bilangnya di coffee shop.
Ah, nggak apa-apa deh. Kan demi karir.
aku ngapapun deh kan demi karir
Saya minta maaf sekali. Ternyata coffee shop di hotel ini sudah di-booking orang.
Kalau kamu keberatan dengan pertemuan ini, nggak apa-apa. Kita bisa batalkan.
Saya nggak apa-apa kok, beneran nggak keberatan.
Sebelum kita bicara panjang lebar, bagusnya kamu makan atau minum dulu. Oh, enggak usah, Pak. Saya minum aja. Oke. Kamarnya kok banyak banget.
Minum.
Gawat iki.
Kalau sampai Cahayu udah diobok-obok sama si kucing.
Lapor polisi, polisi baru.
Ayo, mana balutmu?
Sampean jangan mau lagi.
Ada orang ngaku-ngaku produser.
Sampai diperkosa.
Ya udah, makasih, makasih.
Sana pulang aja pulang.
Sana cepat-cepat pulang ah.
Sampean.
Untung ada Nyong, penyelamat.
Mulut lo tuh monyong.
Udah lo sana.
Sore.
Astagfirullahaladzim.
Abi sama umi saya meninggal.
Ceritanya tuh Kak Fatima yang cari uang.
Ya, tapi sih sayangnya apes mulu.
Yang ditipu orang lah.
Dimusuhin orang sekampung lah.
Ah, pokoknya macem-macem deh, Bu.
Emang rencana awalnya sih mau cari uang.
Mau gak mau saya juga harus ikut ikutan kerja dong cari uang.
Kalau nggak mau makan dari mana kita?
Saya akui, Bu.
Gara gara kesalahan saya.
Adik adik saya juga jadi ikut ikutan cari uang.
Ibu dengar sendiri kan?
Iya, tapi kamu kan masih sekolah, Ayah.
Kewajiban kamu saat ini adalah belajar.
Kalau kamu merasa kurang secara ekonomi.
Kamu bisa mengajukan beasiswa kok.
Kalaupun nanti kamu kerja.
Kalau bisa kerja kamu jangan sampai mengganggu sekolah kamu.
Kamu dengar kan?
Udah, sekarang ayah janji.
Ayah nggak bakalan kerja sampai malam-malam lagi.
Resek.
Telat nih ya. Kak, udah sampai sini aja, ayah mau pergi ya. Ya, ya. Kamu mau ke mana? Aduh, Kak Fatima tuh pengen tahu banget sih.
mau ke mana lagi

Tadi tuh ayah asal ngomong iya iya di depan guru BP.
Biar dia cepet nggak ngomong mulu.
Udah, ayah ada urusan nih, buru-buru, udah telat deh.
Kalau kamu dikeluarin dari sekolah gimana?
Diam.
Mau dibawa ke mana? Tolong, lepasin.
Ah.
Lepasin! Lepasin!
biar diang deh n italian jangan jatelin pak
Ayo.
Mas Jack! Diam! Lepas, Jack!
Lepasin.
kalau kamu tak